Kamu pasti capek ya?
Tidur nyenyak ya, aku mau main dulu.
Wah, banyak mainan. Asik.
Bintang itu nggak ada.
Sudah, biarkan aja. Capek nih.
Kita pulang aja yuk. Ayo.
Kelelawarnya balik lagi.
Makasih ya, udah nganterin aku ke rumahku.
Besok kita main bareng yuk di sungai.
Terima kasih ya.
Hai, namaku Bintang.
Eh, jangan takut.
Aku tidak jahat kok.
Kamu nggak jahat.
Aku digigit kelelawar.
Mereka juga menangkap teman-temanku.
Katanya supaya langit jadi gelap.
Jadi mereka bisa bebas.
Berkeliaran pada malam hari tanpa kelihatan.
Aku takut pulang ke langit.
Kalau kamu takut pulang.
Kamu tinggal di sini aja.
Kita kan bisa temenan.
Terima kasih Kejora.
terima kasih kejora
Bumi akan gelap.
Kita bebas berkeliaran.
Tidak ada lagi akan ganggu bangsa kelelawar.
Kejora punya kejutan loh.
Kejutan apa sih?
Kamu ada hadiah untuk Papa ya?
Pokoknya, kejutan Rara itu paling hebat.
Udah lama, Pa, nggak usah dipercaya.
Kamu kenapa sih, Ra?
Kok jadi aneh gitu sih?
Kalau Mama nggak percaya, Mama lihat aja ke kamar.
Kamu kebanyakan ropong bintang.
Sudah, sekarang kamu, Dino, tidur.
Oke deh, Pak.
Omonganku pasti nggak didengar.
Kamu pasti capek ya?
Tidur nyenyak ya, aku mau main dulu.
Wah, banyak mainan. Asik.
kau bisa melakukannya clearance

Tuh.
itu bukanlah kindergarten kita
lagi lagi jangan menjengkelkan kami

Ah, jangan!
Tolong, tolong, tolong, tolong, tolong. Kak, kak, kakak, ada kapal bisa terbang.
Kakak, kakak, Dino tidur di sini ya, Kak. Iya, Kak, Dino takut.
Aduh, Dino, kamu bikin sempit. Dino, kamu bikin sempit aja sih.
Aduh, apaan sih ini?
Nggak kerasa udah pagi.
Jangan-jangan si Bintang kabur. Duh, gawat. Aku harus mencari Bintang.
Monster terbangnya masih ada gak ya?
Kok tumben Mama dari tadi nggak lihat kamu main mobil-mobilan?
Ada monster terbang. Monster terbang. Tuh kan, bener apa kata Rara bilang?
Dino benar. Di rumah kita itu ada bintang. Bintang kan adanya di angkasa kan? Oh ya, kata Bu Guru tempatnya alien. Gua ada.

Kamu?

Rara.
Bintang, Bintang, Bintang, aku tahu kau pasti ngumpet. Bintang.
Kamu keluar dong.
gue ada di rumah ya
tuh di tangan tuh
Dong. Ya udah.
Kamu janji, jangan.
kamu bintang kan
Rara! Rara! Rara!
Hai.
yaudah tapi kamu janji
Sampai jumpa.